Aku sendiri dan orang tua Miko.
Kalau aku akan mengembalikan ingatan Miko sebelum hari jadian kita.
Papa tahu kamu sangat terpukul dengan kejadian ini, Sya.
Tapi kamu harus percaya takdir.
Kamu percayakan Tuhan kan?
Jodoh, maut, itu semua Tuhan yang ngatur.
Syah, semua file pertunangan kamu tuh hilang.
Dan bukan punya kamu aja, punya yang lain juga.
Tapi masa gak ada satupun yang tersisa sih, Pak?
Gak ada sih ya, Papa udah tanya ke orangnya.
Kamu dari mana?
Aku tadi habis nemenin Miko.

Padahal aku pengen banget.
Video tunangan itu supaya aku.

Sandiwara sih sama kamu, Mik. Kalau kamu nggak percaya.
Tanya aja sama orang tua kamu. Miko, please. Coba kamu inget-inget lagi soal hubungan kita. Pasti masih ada hal-hal yang berkesan yang kamu ingat.
Dalam kamar kamu. Itu hadiah.
Ulang tahun kamu, Mik.
Aku belum bisa ingat.
Semua hal yang berhubungan sama kamu. Aku mau istirahat. Kamu jangan terlalu memaksa Miko untuk mengingat soal kamu semuanya. Memangnya kamu gak kasihan ya sama Miko?
Aku sama sekali nggak bermaksud untuk.
Karena pernikahan kita kan sebentar lagi.
Ya gak gitu juga dong, Sya.
Keadaannya sekarang kan masih begini.
Dan lagi pula Miko juga belum mengingat semuanya.
Masa kamu mau maksain pernikahan ini terus?
Yaudah, sekarang mendingan kamu pulang.
Sebaiknya kamu gak terlalu sering-sering ke sini.
Sampai keadaannya Miko lebih membaik lagi.
Kamu ngerti kan?
Bagaimana keadaan Mikos ya?
Miko sama sekali masih belum bisa mengenal aku.
Padahal aku udah janji sama diri aku sendiri dan orang tua Miko.
Kalau aku akan mengembalikan ingatan Miko sebelum hari jadian kita.
Dan itu tinggal 2 bulan lagi.
Papa tahu kamu sangat terpukul dengan kejadian ini, Sya.
Tapi kamu harus percaya takdir.
Kamu percayakan Tuhan kan?
Itu semua Tuhan yang atur, Sya.
tuhan yang bersiap
Duluan aja. Makasih.
Tania. Miko.
yaudah mbak duluan aja
Sebenarnya sih nggak baik-baik banget.
Kok kamu masih ingat aku?
Jadi menurut dokter.
Aku kena amnesia retrograde.
Atau yang biasa disebut amnesia selektif.
Aku masih bisa ingat beberapa hal.
Yang tingkat frekuensi ketemunya itu tinggi.
Rumah kamu dulu sebelah rumahku kan?
Ya?
Kamu masih ingat kenapa kita putus?
Nggak perlu diinget sih.
Yang pasti waktu kita putus.
Aku benar-benar sedih banget.
Ya ampun, kamu harus cerita dong sama aku.
Supaya aku bisa ingat semuanya.
Kamu harus terbuka.